Presiden Joko Widodo meresmikan ruas tol Bogor Ciawi Sukabumi Seksi 2 pada Jumat pagi.
Peresmian digelar di gerbang tol Parungkuda.
Ruas tol Bocimi Seksi 2 Cigombong Cibadak.
Diresmikan pagi ini oleh Presiden RI Joko Widodo.
Presiden hadir didampingi sejumlah menteri.
Di antaranya Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dan juga Menteri BUMN Erick Thohir.
Serta Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Tol Bocimi Seksi 2 ini memiliki panjang 11,9 km.
Dan diklaim akan memangkas jarak tempuh perjalanan.
Dari Jakarta ke Sukabumi selama 2,5 jam.
Presiden berharap tol ini akan memperlancar aktivitas distribusi.
Dan investasi di Jawa Barat.
Sebelumnya, ruas tol Bocimi Seksi 1 Ciawi Cigombong.
Sepanjang 15,35 km telah beroperasi sejak 2018 lalu.
Ini akan mempercepat.
Mobilitas orang.
Mempercepat mobilitas barang.
Dan juga yang berkaitan dengan investasi.
Kenapa di Jawa Barat, Provinsi Jawa Barat,
Menduduki ranking yang pertama untuk investasi.
Alasannya yang pertama,
Karena jalan jalan tol yang ada di Provinsi Jawa Barat.
Itu yang paling banyak.
dibangun.
jadi ini adalah yang paling banyak
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini saya resmikan Jalan Tol Ciawi Sukabumi.
Ruas Cigombong Cibadak di Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat.